Tenanglah, di sini ada Nyai Iroh yang akan menjagamu.
Kenapa atuh orang jahat seperti dia teh mesti Nyai yang jaga?
Biarkan saja atuh dia meninggal.
Tidak boleh seperti itu, Nyai.
Bagaimanapun, dia adalah putra dari Gusti Prabu Siliwangi yang harus kita hormati.
Aku tidak sudi untuk ikut bersama Nimas Rara Santang bodoh.
Paman Amuk Maruguh.
Mau ke mana, Paman?
Jangan Paman kira aku bodoh.
Membiarkanmu pergi begitu saja.
Tolong biarkan aku pergi dari sini, Nimas.
Sekarang ikutlah denganku.
Kau tidak akan bisa lolos dariku.
Kita adalah takdir.
Maka menikahlah denganku.
Dan aku akan memaafkanmu.
Kita akan hidup bahagia selama-lamanya.
Aku lebih baik mati.
Daripada harus menikah denganmu.
Itu juga sudah menjadi pilihanku.
Jika kau tidak mau menikah denganku.
Aku akan melenyapkan.
untuk menikah denganmu
Untuk menyambut kematian.
Keadaanku belum pulih benar.
Aku tidak bisa menghadapinya seperti ini.
Sebaiknya aku pergi.
aku akan menikah denganmu
Aku
Aku
Aku
Aku
aku akan menikah denganmu
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku akan menang.
aku akan menikah denganmu
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku
aku akan menikah denganmu
Kau tidak akan bisa lolos dariku.
Dan menikahlah dengan.
Lepaskan aku, Nimas.
Kuat lagi berjalan.
Jangan banyak bicara.
Aku.
Aku tidak akan segan-segan untuk menghabisimu.
Jika kamu tidak ingin.
Aku tidak mau. Aku mohon.
Aku tidak mau. Sudahlah, Paman.
aku tidak mau
aku mohon aku tidak mau
Jangan terus berbohong.
Cepat ikut bersama.
Ayo, Paman.
Aku tidak mau.
Kau.
Tolong jagalah dia.
Aku masih ada keperluan.
Di sini ada Nyai Iroh.
Yang akan menjagamu.
Kenapa atuh orang jahat seperti dia?
Teh mesti Nyai yang jaga.
Biarkan saja atuh dia meninggal.
Tidak boleh seperti itu, Nyai.
Dia adalah putra dari Gusti Prabu Siliwangi.
Yang harus kita hormati.
Ada apa kalian menghadapku?
Komplotan Kisogol, Raden.
Berani sekali mereka merampok.
Akan aku habisi mereka semua.
untuk ma candidate
teman yang lebih rezeki
sampai jumpa lagi